Berinvestasi emas saat ini bisa dilakukan dengan berbagai cara, baik membeli secara konvensional ataupun secara digital.
Namun sebagai investor, Anda juga harus jeli memperhatikan untung dan rugi dalam memilih cara berinvestasi emas.
Emas selalu menjadi pilihan para investor di kala kondisi ekonomi sedang memburuk.
Mengapa? Karena instrumen investasi emas dianggap lebih aman dan juga lebih stabil.
Pada 1 Januari 2014, nilai emas berada di level Rp535.000 per 1 gramnya.
Sedangkan hingga 28 Agustus 2019, nilai emas sudah naik di level 772.000 per 1 gramnya.
Nah, sebenarnya ada beberapa faktor yang mempengaruhi naik turunnya harga emas, seperti kondisi ekonomi global.
Kemudian nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat, dan juga terjadinya inflasi.
Berinvestasi emas dapat dilakukan secara konvensional dengan membeli emas fisik secara langsung ataupun secara digital.
Kira-kira kamu pilih yang mana? Konvensional atau digital?
Lebih kelihatan barangnya, jadi lebih ada salah satu.
Nilai kepuasan tersendiri untuk kita bisa menyimpannya dari hasil jerih payah kita untuk menyimpan emas secara fisik.
Bisa memastikan emas yang kita punya atau yang kita tabung itu aman dipegang oleh lembaga tersebut.
Selain itu akan lebih berbahaya ketika kita memiliki emas dalam bentuk fisik dan kita harus menyiapkan tempat untuk menyimpan emas tersebut.
Mari kita bandingkan dari emas konvensional. Kita lihat dulu perbandingan harganya dari emas Antam dan juga emas UBS.
Kemudian kita bandingkan perbandingan harga dari emas digital.
Ada Tokopedia, Bukalapak, Indogold, dan juga Pegadaian Digital.
Kalau tadi udah tahu harganya, nah sekarang kita bandingin nih untung rugi berinvestasi di emas konvensional dan juga digital.
Kita mulai dari emas konvensional.
Apa sih kelebihannya?
Tentunya yang pertama kita dapat memperoleh.

Kemudian lebih terpercaya karena membeli langsung di toko dan juga memperoleh
Sertifikat kepemilikan. Dan yang ketiga, mudah untuk diwariskan. Eits, tapi ada juga nih kelemahannya. Yang
Pertama, kita harus antri ketika kita membelinya di toko. Kemudian kita juga harus memiliki tempat.
Penyimpanan seperti di brankas, safe deposit box di bank, atau menyimpannya di rumah dengan banyak.
Resiko kehilangan atau pemalingan. Kemudian harganya lebih mahal karena kita harus membelinya.
Dengan minimal 0,5 gram atau juga memiliki pajak sebesar 0,45% untuk pemilik NPWP atau 0,
Persen yang tidak memiliki NPWP. Lalu bagaimana dengan emas digital? Kelebihannya kalau kita
Berinvestasi di emas digital, yang pertama lebih murah. Perbandingan selisih harganya ini sekitar 40.
Dibandingkan dengan emas fisik. Kemudian lebih praktis karena kita tidak memerlukan tempat.
Penyimpanan. Dan juga tentunya lebih mudah karena kita tidak perlu antri dan hanya bermodalkan ponsel.
Dan kuota internet. Nah, tapi ada kekurangannya nih kalau kita berinvestasi di emas digital. Yang
Pertama, tidak ada bentuk fisik emas. Loh. Kemudian yang kedua, kita juga harus lebih berhati-hati.
Karena apa? Karena sudah banyak penyedia layanan emas digital dan juga harus memilih yang telah berizin. Dan yang
Ketiga, ada biaya cetak. Jadi kalau ingin mendapatkan bentuk emas fisik batang, kita dikenakan biaya cetak.
Oleh penyedia layanan. Demi keamanan, seluruh penyelenggara layanan emas digital wajib mengurus.
Beragam persyaratan untuk memperoleh izin dari Badan Pengawas Perdagangan Berjangka Komoditi Bappebti.
Peraturan ini baru diluncurkan.
Pada 18 Februari 2019 dan sedang dalam tahap sosialisasi.
Hanya ini kan mekanismenya ya, alatnya ya, instrumennya. Jadi jangan dipikir emas digital itu emas yang sifatnya online nggak terlihat, tapi ini benar-benar ada gitu loh, ada emasnya. Itu sebabnya tadi persyaratannya salah satunya adalah dia harus menyimpan sekitar 20 kg.
Jadi, Anda tim yang mana? Konvensional atau digital?